Tante itu gimana sih?
Harusnya tuh kita seneng dong.
Orang yang hampir bikin papa meninggal itu ditangkap.
Bukannya Tante sekarang malah mohon-mohon pengen dibebasin.
Mas mau kan?
Ibunya Amira ditangkap polisi.
Dan Amiranya baru aja sembuh, Pa.
Kasian Amira, Pa.
Masa Papa tega sih?
Ya biarin aja.
Itu kan urusan keluarga mereka.
Pa, tolonglah, Pa.
Please, jangan bebaskan mereka.
Mama udah capek-capek kerja, Pa.
Mereka harus dijebloskan di dalam penjara.
Tolong hargai dong, Pa.
Hargain kerja Mama.
Mesya juga nggak bisa terima.
Orang yang hampir bikin papa meninggal itu masih berkeliaran.
Saya.

Mas Prabu.
Tolong, Kak, jangan halangi kami pergi, Kak.
Kalian ini mau ke mana sih?
Gak ada gunanya kalian di sana.
Kalau Mas Prabu sudah mengambil keputusan.
Ada yang bisa merubahnya.
Lagian kamu, Aini.
Katanya istri yang baik.
Ngurus suami aja kok nggak becus.
Harusnya kamu tuh membela suami.
Bukan membela orang yang sudah mencelakakan suami.
Kenapa kamu membela Amira?
Karena Amira itu adalah anak.
Dari laki-laki yang sangat kamu cintai.
jangan bapak menjarahin ibu saya pak
Kalau Bapak pengen hukum, hukum aja saya, Pak.
Bapak jangan penjarain ibu saya, Pak.
Tidak perlu kamu berbuat begitu, Amira.
Sekarang juga minggir dari hadapan saya.
Sampai Bapak janji kalau Bapak nggak akan pernah penjarain ibu saya.
Dia pasti pergi ke kantor polisi sekarang.
Udahlah, aku nggak mau ribut-ribut, Kak.
Tolong biarin aku sama Zahira pergi.
Kalau saya bilang jangan, jangan pergi.
Mama Alena jangan kasar dong sama mama aku.
Kalau kamu juga nggak mau nikah sama.
makanya jangan mulai
Udah keburu pergi, Ma.
Mama itu Arman, Ma.
Dia pasti baru pulang habis cuci mobil.
Kamu anterin saya sama Zaira ke kantor polisi ya.
Ibunya Amira ditahan di sana.
Ya, Mah, mereka udah keburu kabur lagi.
Mana pakai mobil aku kaburnya.
Tenang aja, kita pakai mobil mama ya.
Kita susul mereka. Pasti ada tontonan seru.
Satu orang aja.
Semua angkot pada penuh.
Padahal aku harus segera nyusul Pak Prabu ke penjara.
Kamu mau masuk rumah sakit lagi?
Aku nggak bisa lama-lama, aku buru-buru.
Ibu aku ditangkap polisi.
Prabu Wijaya.
Kurang ajar kamu!
Aku tidak akan membiarkan kamu hidup tenang.
Meskipun aku sekarang ada di dalam penjara sekalipun.
Memangnya kita akan lama ya di sini ya, Mas?
Kalau kita di sini terus, bagaimana nasib Amira?
Cukup, sudah.
Kenapa harus terus-terusan mikirin Amira? Mas, Amira itu anak saya. Anaknya Mas Iksan. Sahabatnya Mas Wisnu. Kenapa
Aku lagi pusing.
Cuma asal ngomong aja. Setan! Iblis kamu, Prabu Wijaya! Iblis kamu! Sini, sini kamu, sini! Sini kalau berani! Lawan.
Aku! Lawan aku! Iblis kamu!
Lawan aku! Lawan aku!